Sementara kalau kita bicara ke tim kampanye nasional Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin menggelar kegiatan solidaritas untuk korban bencana di Nusa Tenggara Barat, NTB, dan Sulawesi Tengah.
Kegiatan solidaritas ini diadakan lewat bentuk pentas seni.
Ya, diselenggarakannya di Auditorium Pusat Perfilman Haji Usmar Ismail pada Rabu malam.
Acara pentas seni solidaritas ini dihadiri sejumlah menteri dan artis ibu kota.
Melalui lantunan lagu, para seniman mengajak penonton larut dalam senandung doa untuk berempati terhadap bencana besar yang terjadi di NTB dan Sulawesi Tengah. Kita bangsa yang besar dan kita semua berdoa supaya saudara-saudara kita yang ada di Sulawesi Tengah dan